Bim, siapa yang nyuruh jemur sepatu butut di sini?
Ya ngerti, emang gunanya dijemur itu biar kering.
Kan di sana bisa tuh, di situ juga bisa.
Ya Allah, nggak di situ juga, Bim, sama aja.
Lihat gak sih ini sama ini konsepnya sama.
Ini dicuci sekarang buat dipakai besok maksudnya?
Apaan sih? Enggak, yang bener aja.
Apa siapa sih yang nggak pantes lah nih.
Tuh, udah trusted dia.
Astagfirullahaladzim, masih ditanya juga.